Pada seleksi nasional tahap kedua yang berlangsung dari tanggal 8 hingga 10 Maret di Senayan ini,
PB Perpani mencari 19 atlet baru untuk masuk ke pelatihan nasional.
Jumlah ini akan melengkapi lima atlet yang sebelumnya sudah berlatih di Pelatnas Panahan Indonesia.
Kejuaraan dunia di Turki April mendatang akan digunakan para atlet pelatnas panahan Indonesia.
Sebagai pemanasan dan persiapan jelang Asian Games di Tiongkok tahun ini dan Olimpiade Paris tahun 2024.
Pada seleksi ini juga diadakan eksebisi barebow archery yang diikuti oleh 62 atlet dari sejumlah daerah.
Perbedaan nomor barebow archery dibanding dengan nomor recurve atau compound hanya terletak di peralatan.
Terutama pada busur yang minim alat bantu dan peralatan tambahan.
Meski atlet barebow Indonesia sudah cukup disegani di kawasan Asia Tenggara,
Namun nomor ini belum pernah sekalipun dipertandingkan di Pekan Olahraga Nasional.
Eksibisi Barebo ini yang kita harapkan karena kita berharap dengan nanti.
Kita pada Rakernas KONI juga kita berharap dengan KONI agar menambah divisi Barebo ini bertanding pada PON yang akan datang.
Pada minggu yang lalu kita juga Indonesia mengikuti kejuaraan ASEAN yang di Kuala Lumpur dengan mendapat predikat juara umum.
Jika Barebo ini dipertandingkan pada SEA Games nanti ya itu sangat menguntungkan kita.
Karena kita mempunyai atlet yang cukup siap bertanding pada event tersebut. Dalam
Kesempatan ini, PB Perpani juga menegaskan komitmennya mendukung ekosistem kompetisi yang sehat.
Dengan menandatangani kesepakatan kerjasama dengan Organisasi Anti Doping Indonesia atau IADO.
Erlangga Wisnuaji, Riki Maulana, Jakarta.